Sementara itu ada juga video viral di media sosial lainnya yang memperlihatkan pengemudi mobil dimintai uang Rp50.000.
Untuk biaya parkir di kawasan wisata Warpat Puncak Pas Bogor, Jawa Barat, Kamis pekan lalu.
Wisatawan ini menyebut sempat mengunjungi toko di sekitar lokasi sehingga diminta membayar uang parkir kendaraan.
Sementara itu Sabtu siang salah satu pengelola parkir Warpat Puncak memastikan pungli terjadi di luar area tersebut.
Tarif parkir warpat tak lebih dari Rp10.000 untuk mobil dan Rp2.000 untuk sepeda motor.
Pengelola parkir menduga pungli terjadi di area Kabupaten Cianjur lantaran kawasan tersebut merupakan perbatasan Puncak Pas dan Cipanas.
Warga dan wisatawan Puncak mendesak Pemda setempat segera melakukan penertiban.
Serta menindak calo dan tukang parkir liar yang dianggap meresahkan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.